Kita bicara tentang hal yang lebih memprihatinkan sekarang.
Kita bicara tentang pato yang menginspirasi kita, tapi kita bicara juga tentang biota laut kita.
Sejak kemarin kami menyampaikan liputan khusus seputar perdagangan sirip hiu yang semakin mengkhawatirkan.
Ekor, maksud kami ekspor sirip hiu dari Indonesia dilakukan sembunyi-sembunyi dengan modus manipulasi dokumen pengiriman.
Iya, dan Vito, dalam 3 bulan terakhir saja 19 ton sirip kering dan 40 ton sirip basah dari berbagai jenis hiu diamankan di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya sebelum diberangkatkan ke Hong Kong.
Nah, inilah bagian kedua laporan khusus kami terkait perdagangan sirip hiu.
Faktor utama yang menyebabkan eksploitasi ikan hiu secara besar-besaran di Indonesia adalah tingginya permintaan pasar.
Di ibu kota, restoran.
Makanan laut yang menyediakan menu olahan hiu masih mudah ditemui.
Dengan alasan permintaan pasar, pengelola rumah makan masih menyajikan hidangan ikan hiu.
Manfaatnya lebih bagus. Apa sih hiu ini?
Kalau buat stamina cowok itu ya dicari orang. Banyak yang pesan. Banyak yang pesan.
Kan kalau yang gede itu sirip diambil, tapi badan dijual. Kalau ini kita dapat utuh, karena dia kecil kan, semua bisa dimakan.
Sebagian kalangan mempercayai sirip hiu dapat mengobati beberapa penyakit seperti kanker.
Namun berdasarkan hasil penelitian Food and Nutrition Information Center, sirip hiu tidak memiliki kandungan nutrisi.
Sirip terdiri dari tulang rawan dan tidak mengandung vitamin.
Melainkan mengandung glukosamin dan kondroitin yang biasa digunakan untuk mengurangi nyeri sendi.
Wilayah penangkapan hiu di Indonesia berada di sepanjang Laut Selatan dan sebagian Laut Jawa.
lokasi penangkapan hiu di indonesia adalah di jawa
Penampungan hasil tangkapan hiu tersebar di wilayah Sumatera dan Jawa.
Sementara dominasi wilayah pemasarannya adalah Jawa Timur, Sumatera Utara, dan Sulawesi.
Sekitar 90% hiu tangkapan di Indonesia dikirim ke luar negeri.
Antara lain ke Hong Kong, Tiongkok, Singapura, Afrika Selatan, dan Spanyol.
Akan tetapi, tidak semua pengiriman hiu dilakukan sesuai peraturan.
Dalam beberapa kasus, ekspor dilakukan secara sembunyi-sembunyi.
Contohnya kiriman tujuan Hong Kong ini yang diamankan pada awal tahun 2016.
Pemilik isi kontainer tidak mencantumkan sirip hiu dalam dokumen pengiriman.
Saat diperiksa petugas Bea Cukai Surabaya, ditemukan sirip, tulang dan kulit hiu dengan total berat hampir 5 ton.
Awalnya dokumennya adalah kulit ikan, tapi isinya berupa sirip, Pak ya? Nah, ini.
Nih, berupa sirip-sirip seperti ini.
Ini kita lagi lakukan penelitian mendalam.
Karena di Indonesia ini ada sekitar 76 spesies dari ikan hiu.
Itu yang dilarang gitu loh di ekspornya.
Karena dia termasuk dalam kategori CITES.
Yang sudah langka sehingga harus dilindungi.
Nah, saat ini kita sedang melakukan penelitian dengan bekerja sama dengan teman-teman dari Balai Karantina Ikan.
Untuk menentukan ini dari spesies.
kedua di mana
Yang juga diamankan Bea Cukai Surabaya dan telah dilimpahkan ke Balai Karantina Surabaya.
Menggunakan modus serupa, yaitu manipulasi dokumen.
Muatan ini dilaporkan sebagai perut ikan beku seberat 19 ton.
Akan tetapi setelah diperiksa, muatannya adalah sirip hiu dari berbagai jenis dengan berat hampir 40 ton.
Berdasarkan identifikasi sementara, diduga terdapat sirip hiu yang dilarang diekspor.
Seperti hiu martil dan koboi.
Pak, ini kan agak beda nih Pak, ini warnanya agak abu-abu dan ini warnanya hitam.
Ada perbedaan apa Pak kalau dari visual fisiknya sendiri nih Pak?
Jadi biasanya kalau sirip hiu koboi dan martil ukurannya lebih besar ya, lebih besar.
Dan memang dari sisi anu lebih panjang, di sisi bentuk ya, dibanding biaya hiu yang lain.
Dan memang ini karena ini masih basah, kemungkinan warnanya masih alami, kayak hitam-hitaman.
Artinya dari sisi fisik atau visual saja ada kemungkinan ini adalah hiu dilhami. Betul, bisa dicurigai. Tapi untuk memastikannya.
Untuk memastikannya harus menunggu hasil uji tes laboratorium. Betul.
Ini salah satu yang kita curigai kemungkinan.
Apa kemungkinannya Pak ini Pak?
Kemungkinannya di Koboi mungkin, Pak.
kemungkinan besar koboi pak ya
Dominasi permintaan sirip hiu langka dan yang telah dilarang ekspor memang menjadi pemicu maraknya akal-akalan pelaku pengiriman.
Nelayan penangkap hiu juga merasa harus menangkap peluang ekonomi.
Sementara petugas di lapangan membutuhkan keahlian khusus.
Agar tidak tertipu modus para pelaku.
Demand dari marketnya nggak berhenti.
Karena driving faktornya justru dari demand.
Jadi lebih banyak dikarenakan ada permintaan terhadap hiu, terutama sirip.
Yang memiliki nilai ekonomis paling besar di antara bagian-bagian tubuh lainnya.
Larangan ekspor beberapa jenis hiu, seperti jenis koboi dan martil, memang diharapkan efektif meredam penangkapan.
Sayangnya penangkapan masih marak.
dan satu satunya panggilan iu itu adalah iu yang terlalu besar
Terbesar untuk menguangkan tangkapan ini adalah ekspor.
Jika tidak diambil langkah menekan permintaan, jenis hiu ini diprediksi akan segera punah dari laut Indonesia.
Populasi tangkapan kita sebut sebagai populasi tangkapan.
Itu sudah menurun 50%, artinya memang kita bisa asumsikan di alam pun mungkin populasinya sudah berkurang sekitar 50%.
Atau mungkin kurang lebih seperti itu.
Nah, itu yang kita apabila memang.
Contoh kita ambil satu kasus tadi yang.
Hiu martil tadi.
Kalau memang sampai 10 tahun ke depan kita tidak ada upaya untuk melakukan pengelolaan perikanan terhadap ikan hiu ini.
Otomatis dalam 10 tahun kemudian kita hitung-hitungan kasar 100% sudah bisa habis.
Populasi hiu di perairan Indonesia semakin terancam.
Karena para nelayan tidak hanya menangkap hiu dewasa, tapi juga hiu anakan yang biasa bergerombol.
Iya, sayang sekali ya, padahal hiu kita itu semua adalah dilindungi.
Mudah-mudahan ini bisa diselesaikan karena jangan sampai rusak di Indonesia dan yang menikmati luar negeri begitu ya.
Kami akan hadir dengan informasi lainnya, ini tentang Indonesia Fashion Week.
Ternyata tenun dan batik tetap menjadi primadona.
Sesaat lagi kami kembali dengan laporannya.
Jangan ke mana-mana dulu.